Saudara, kemeriahan menyambut Idul Fitri juga terjadi di kota Deir al-Balah, Jalur Gaza.
Sejak hari Minggu, pasar dipadati oleh warga yang berbelanja keperluan untuk Lebaran.
Namun Idul Fitri kali ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, Saudara.
Karena perang di Gaza kini memasuki bulan ke-6.
Warga Palestina menyatakan dengan aksi mogok yang terus berlanjut,
Pengungsian, kekurangan pangan, dan kenaikan harga merayakan Idul Fitri dengan gembira menjadi hal yang mustahil.
Militer Israel mengumumkan pada hari Minggu telah menarik pasukannya dari kota Khan Yunis di Gaza Selatan.
Mengakhiri fase penting dalam serangan darat terhadap kelompok militan Hamas.
Namun para pejabat pertahanan mengatakan pasukan hanya berkumpul kembali ketika tentara bersiap untuk pindah ke benteng terakhir.